PT Kereta Api Indonesia, PT KAI menandatangani kontrak pinjaman dari sindikasi 12 bank sebesar Rp19,25 triliun.
Pinjaman ini untuk membiayai proyek kereta api ringan atau Light Rail Transit LRT Jakarta Bogor Depok Bekasi.
Kontrak Joint Mandated Lead Arranger and Book Runner atau hal tersebut untuk membiayai proyek kereta api ringan atau Light Rail Transit LRT.
Jakarta, Bogor, Depok, Bekasi.
Selain digunakan untuk pembiayaan proyek LRT sebesar 18,1 triliun rupiah, kontrak pinjaman berjangka waktu 18 tahun ini akan digunakan untuk modal kerja sebesar 1,15 triliun rupiah.
Penandatanganan perjanjian kredit pembiayaan LRT ini dilakukan 12 bank sindikasi.
Baik Himbara maupun bank swasta nasional seperti Bank Mega, BCA, serta CIMB Niaga dan dua bank.
Sebetulnya saya happy dengan 12 sindikasi ini, saya berasumsi 12-12-nya ikut mengontrol dan mengawasi proyek ini.
Yang saya tidak ingin adalah masing-masing menjaga ke, bahasa Jawanya menjaga ke, atau mengandalkan kepada yang lain.
Terus akhirnya hanya sekedar mencairkan tanpa melihat kemajuan dan.
Proper atau tidak propernya dari keseluruhan eksekusi proyek ini.